Pasca tertangkapnya Bupati Pamekasan.
KPK terus melakukan penyelidikan.
Jumat sore KPK melakukan penggeledahan di dua tempat.
Salah satunya di kantor Bupati Pamekasan.
Tim KPK melakukan penggeledahan di kantor Bupati Pamekasan.
Jumat sore sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Penggeledahan dijaga ketat oleh tim pengurai massa atau Raimas Polres Pamekasan.
Tidak hanya ruang bupati, tim KPK juga memeriksa ruang sekretaris daerah.
Sebagian petugas juga menggeledah ruang inspektorat.
Di kantor Pemda yang berada di Jalan Jokotole.
Saat ini KPK sudah menetapkan 5 orang tersangka.
Yaitu Bupati Pamekasan Ahmad Syafi'i Yasin.
Kajari Pamekasan Rudi Indra Prastyo.
Kepala Inspektorat Sucipto Utomo.
Pegawai Inspektorat Nur Salahuddin.
Dan Kepala Desa Dasok.
Pamekasan Agus Mulyadi.
Publik Jawa Timur dikejutkan dengan penangkapan Bupati Pamekasan Ahmad Syafi'i.
Dalam operasi.
KPK beberapa hari yang lalu.
Meski dianggap sebagai kabupaten paling baik.
Dibandingkan kabupaten-kabupaten lain di Pulau Madura.
Pamekasan ternyata masuk 10 daerah termiskin di Jawa Timur.
Daerah miskin ini kini terjerat kasus korupsi.
Dana desa yang dialokasikan pemerintah pusat.
Menjadi oksigen bagi kabupaten untuk membangun desa.
Sebabnya, anggaran penerimaan dan belanja daerah atau APBD.
Tidak sanggup meningkatkan kesejahteraan masyarakat desa.
Termasuk di Kabupaten Pamekasan, Madura.
APBD Pamekasan mencapai lebih dari 2 triliun.
Anggaran sebesar itu ternyata tidak membuat Pamekasan.
Keluar dari 10 besar daerah termiskin di Jawa Timur.
Angka kemiskinan pada 2015 mencapai lebih dari 146 ribu jiwa.
Atau 17,41% dari jumlah penduduk 800 ribu jiwa.
Maka tak heran.
Masih ditemukan kasus gizi buruk di Kabupaten Pamekasan.
Mereka hidup tersebar di 179 desa dan 11 kelurahan.
Yang ada di 13 kecamatan.
Pendapatan per kapita penduduk Pamekasan hanya Rp266.000.
Penduduk miskin hidup sebagai buruh tani.
Yakni di sektor tembakau dan sawah.
Dana desa yang seharusnya untuk mensejahterakan kaum miskin itu.
Jadi bancakan kaum elit.
Dana desa bagi kabupaten yang bersebelahan dengan Sampang dan Sumenep ini.
Semakin tahun semakin meningkat.
Dana desa yang diterima Pamekasan sebesar 121 miliar rupiah.
Kemudian naik 33 miliar rupiah di tahun 2017 menjadi 154 miliar.
Warga Pamekasan angkat bicara soal penangkapan terhadap bupati mereka.
Dan sejumlah pejabat.
Mereka tidak mengira.
Situasi di Pamekasan yang kondusif selama ini ternyata menutup penyimpangan dana desa.
Warga bersyukur karena pengemplang dana yang menjadi hak warga ditangkap KPK.
Kepada aparat yang sudah ditangkap.
Saya sangat bersyukur.
Ini sebagai contoh kepada aparat yang lain.
Agar tidak melakukan.

Karena tindakan korupsi ini sangat merugikan negara dan terutama rakyat kecil.
Ya, kalau saya sih sangat kecewa banget.
Soalnya itu kan uangnya masyarakat.
Ya untuk masyarakat juga.
Kalau memang ketangkap basah ya itu syukurlah.
Biar apa itu?
Biar jera ya sama koruptor-koruptor itu.
Karena Bupati Pamekasan itu kelihatannya kan baik.
Kok sampai gitu?
Kan yang dirugikan masalah pembangunan.
Ya mau bilang apa lagi kalau kayak gitu.
Semuanya dibuat sogokan kayak gitu.
Kasus di Pamekasan menjadi contoh bagi daerah lain.
Agar tidak bertindak culas memainkan dana desa.
Meski bagi KPK.
Anggaran yang diselewengkan sebesar 100 juta.
Dan suap sebesar

Namun siapa di balik kasus inilah yang menjadi pembeda.
Sampai kepala kejaksaan negeri yang terlibat.
Miftah Farid, Pamekasan.